Video berdurasi 34 detik ini memperlihatkan keributan di antara sesama pengguna jalan.
Di Surabaya, Jawa Timur pada Kamis 3 November.
Salah satu di antaranya terlihat menenteng tongkat bisbol.
Pria tersebut kemudian memukul wajah korban menggunakan tongkat bisbol yang ia bawa.
Terjadinya peristiwa ini dibenarkan oleh Kepala Seksi Humas Polrestabes Surabaya,
Kompol Muhammad Fakih.
Keributan berujung pemukulan tersebut dipicu oleh masalah senggolan kendaraan saat parkir.
Korban berinisial R telah melaporkan kejadian yang menimpanya itu kepada polisi pada Senin 7 November.
Kasus ini ditangani oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Surabaya.
Polisi kini sedang memburu terduga pelaku yang identitasnya sudah dikantongi.
Kemarin kami sudah melakukan pemeriksaan terhadap pelapor dan didampingi oleh penasihat hukumnya. Kemudian kami tetap bergerak untuk mencari si pelaku.
Kami sudah mengantongi identitas daripada terlapor.
Video yang menunjukkan aksi koboi yang diduga dilakukan oleh polisi juga menjadi viral di media sosial.
Dalam video tersebut, terlihat dua pria yang mengenakan kaos bertulisan polisi terlibat adu mulut.
Lalu salah satu di antaranya diduga akan mengeluarkan senjata api.
Keributan ini disebut terjadi di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Waidadi Baru,
Kecamatan Sukarame, Bandar Lampung pada Selasa 8 November.
Polda Lampung masih menyelidiki insiden yang diduga melibatkan anggotanya.
Penyelidikan kasus ini dilakukan petugas bidang Propam Polda Lampung.
Menurut Kepala Bidang Humas Polda Lampung, Kombes Zahwani Pandra Arsyad.
Penyidik sudah mendatangi lokasi kejadian dan memeriksa sejumlah saksi.
Mereka yang diperiksa antara lain terduga pelaku dan warga yang ada di lokasi.
Pasca kejadian tersebut, tentunya respon cepat yang dilakukan oleh Kepolisian Daerah Lampung menerjunkan tim bidang Propam untuk memeriksa di tempat kejadian perkara, termasuk juga memeriksa atau mendalami saksi-saksi yang ada untuk menilai apakah adanya suatu pelanggaran.
Terhadap prosedur kode etik maupun dari disiplin.
Kepala Bidang Kumas Polda Lampung Kombes Zahwani Pandra Arsyad menambahkan,
Kasus ini berawal dari kedatangan polisi tersebut untuk memediasi pertikaian dua kelompok.
Kepolisian juga tidak menemukan adanya dugaan penodaan.
Penodongan senjata api ke arah warga yang dilakukan anggotanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.